Pernahkah Anda merasakan sensasi perpaduan rasa antara rujak cingur dan mentok bakar?
Nah, di Surabaya ada sebuah warung makan yang menyediakan menu unik ini.
Seperti apa kenikmatan menu ini? Berikut liputannya.
Sensasi rasa saat menyantap makanan tentu diharapkan oleh semua pecinta kuliner.
Di sebuah warung makan di Jalan Soekarno Mer Kalijudan, Surabaya, menyediakan menu unik namun menimbulkan sensasi rasa spesial saat disantap.
Yakni tahu congor mentok bakar.
Sesuai namanya, makanan ini memang paduan dua menu khas Jawa Timur, yakni rujak cingur dan mentok bakar.
Yang disajikan dalam satu paket hidangan.
Dan menyantap sajian dengan potongan cingur sapi yang kenyal dan tahu goreng dalam taburan bumbu kacang dan petis.
Khas rujak cingur ini dijamin lidah Anda tak akan berhenti bergoyang.
Selain itu, kelembutan daging mentok bakar dengan olesan bumbu khas makin memanjakan lidah penikmatnya.
Mentok sama congor ini mungkin hanya satu-satunya di sini.
Saya berharap dengan keluarnya menu ini bisa menjadi menambah menu yang ada di Surabaya.
Untuk membuat menu unik ini sangat mudah karena memang hanya memadukan dua menu yang sudah populer di Jawa Timur.
Tahu congor merupakan tahu dan cingur sapi dengan siraman bumbu kacang rujak cingur.
Sementara mentok bakar layaknya sajian mentok yang dibakar dengan balutan bumbu khas Jawa Timur.
Namun meskipun terkesan hanya paduan dua menu, sensasi rasanya yang unik.
Membuat menu ini kini.
Menjadi andalan dan buruan para pelanggan.
Mentok bakar sama tahu congor.
Kita jadikan satu, kita mix, lalu ya rasa dan sensasinya juga keluar.
Nah, bagi Anda yang penasaran dan ingin segera mencicipi keunikan rasa menu ini,
Anda hanya perlu merogoh kocek Rp56.000 untuk bisa menyantapnya.
Muhammad Yanuar Komarudin, Surabaya.